Satu persatu langkah kaki Mahmudi Husin mantap berlari di treadmill.
Siapa sangka bapak tiga anak berusia 56 tahun ini pernah terserang stroke sebanyak 4 kali sejak tahun 2006.
Ya, masih banyak anggapan di masyarakat seorang pasien bila sudah terserang stroke sudah tidak bisa disembuhkan, bahkan cacat seumur hidup.
Ternyata dengan rehabilitasi medik nan tepat dan tidak terlambat, gangguan fungsi tubuh akibat stroke bisa diminimalkan bahkan disembuhkan.
Stroke sendiri disebabkan oleh tersumbat atau adanya pendarahan pembuluh darah menuju otak.
Kondisi ini mengakibatkan sel di otak kekurangan oksigen dan nutrisi.
Karena itulah sel otak yang terserang tersebut bisa mati, padahal yang berperan menginstruksikan tubuh untuk bergerak atau merasakan hingga mengakibatkan gangguan fungsi tubuh.
Jadi pada pasien stroke itu memang bisa terjadi banyak gangguan fungsi.
Mulai dari fungsi tangan yang terganggu, fungsi kaki.
Sehingga pasien tidak bisa berjalan.
Kemudian fungsi menelan, fungsi bicara, dan macam-macam.
Nah, di situlah pentingnya rehabilitasi medik pada pasien stroke ini.
Pentingnya atau peran dari rehabilitasi medik untuk pasien stroke ini apa, dok?
Ya, jadi rehabilitasi medik dalam hal ini berperan untuk memperbaiki dari gangguan-gangguan fungsi tersebut.
Jadi misalnya kalau tangan tidak kuat nih menggenggam, kita membuat berbagai macam program.
Salah satunya ada latihan, terapi okupasi.
Kemudian juga ada stimulasi listrik untuk memperkuat genggaman tangan.
Nah, kapan dok seorang pasien serangan stroke itu harus rehabilitasi medik?
Nah, ini ya. Jadi memang sebaiknya sejak awal itu sudah dilakukan rehabilitasi medik.
Walaupun sejak di rumah sakit itu sudah bisa dilakukan rehabilitasi medik.
Jadi mulai sekitar hari ketiga begitu sudah bisa dilakukan rehabilitasi medik.
Misalkan terlambat rehabilitasi medik, dok.
Ya, kemungkinan akan menjadi lambat juga perbaikan dari fungsi, baik fungsi motorik, sensorik, atau fungsi lain-lain yang terganggu tadi.
Rehabilitasi medik pasca stroke adalah kegiatan melatih kemampuan motorik dan sensor pada serangan stroke agar membaik.
Kegiatan ini bisa dilakukan di rumah sakit dan dilanjutkan di rumah dengan pengawasan ahli.
Di antaranya seperti di Rumah Sakit Universitas Airlangga, Surabaya.
Beberapa terapi bisa dilakukan ke seluruh anatomis tubuh.
Di antaranya untuk gangguan motorik kaki, tangan, hingga menelan.
Jadi stroke itu yang paling sering kita temui adalah adanya kelemahan di satu sisi tubuh.
Jadi bisa anggota gerak atas atau gerak bawah.
Nah, ini adalah pasien ini biasanya mengalami kelemahan di anggota gerak bawah.
Jadi tidak bisa berjalan.
Nah, ini mungkin sudah masuk di fase dia sudah mulai belajar jalan.
Dan diperbaiki.
Lagi kekuatan ototnya dan fungsi jalannya.
Kalau ini menggunakan alat apa, Dok?
Ini namanya parallel bar.
Biasanya yang melakukan atau melatih ini adalah fisioterapi.
Selain kaki, juga bisa tangan.
Jadi kalau latihan ini biasa kita berikan pada pasien-pasien stroke.
Dengan gangguan menggenggam salah satunya, atau gangguan menjepit.
Dan misalnya ada penurunan indera perabanya.
Nah, ini seperti ini adalah bisa digunakan untuk latihan menjepit.
Nah, itu yang melakukan adalah okupasi terapi.
Kita biasanya menyebutnya terapi okupasi.
Selain menjepit, bisa juga dilatih memutar, menggenggam hingga indera peraba.
Stroke juga bisa menyerang kemampuan menelan akibat melemahnya otot kerongkongan.
Ya, jadi pada pasien stroke.
Itu juga kadang mengalami gangguan menelan.
Nah, ini ada alat khusus biasanya untuk membantu memperbaiki fungsi menelan pasien tersebut.
Jadi kita istilahnya namanya vital steam.
Jadi ada stimulasi listrik untuk penguatan otot-otot leher.
Yang nanti akan membantu proses menelannya.
Lebih dari terapi-terapi sebagai dukungan medis,
Faktor psikologis seperti semangat sembuh dari pasien dan orang terdekat.
Juga sangat menentukan.
Yang paling penting itu peran dari keluarga.
Seperti saya, peran istri sangat besar.
Memberikan semangat, memberikan keikhlasan.
Sambil gitu terus istri itu memberikan kebaikan-kebaikan.
Menceritakan kebaikan-kebaikan yang selama ini pernah saya lakukan.
Tanpa satupun disebut kejelekan saya.
Itu luar biasa dampaknya.
Setelah itu kita perlahanlah, kita coba untuk mawas diri.
Yang penting itu kita hindari apa yang tidak bisa kita lakukan.
Jangan sekali-sekali dipaksakan.
Itu amat sangat mengurangi kecepatan untuk kesembuhan.
Pertama-tama memang harus kita siap mental.
Pertama harus sabar.
Itu aja, sabar.
Kalau saya semua hal yang buruk nggak saya ceritakan.
Udah itu aja, cuman ngasih support.
Soalnya kadang orang kalau sakit itu biasanya anunya agak beda.
Apalah sakitnya agak panjang ya, Mbak.
Jadi kebanyakan emosinya juga agak tinggi.
Ya, gangguan fungsi tubuh pada pasien stroke bisa diminimalkan bahkan disembuhkan.
Dengan beragam dukungan internal dan eksternal.
Untuk rehabilitasi medis pasca stroke di rumah sakit saat ini juga bisa dibiayai BPJS. Tim Liputan CNN Indonesia.